Sebelum tayang secara resmi di bioskop Indonesia, film yang disutradarai Mouly Surya ini sudah lebih dulu diputar di Cannes Film Festival dan mendapat apresiasi yang sangat, Ambil kamu uang. Semua kamu tenang. Kalau masih ada waktu, tidur lingko. Kita bertujuh. sangat, sangat baik.
Bahkan selain itu, sang aktris utama Marsha Timothy juga meraih penghargaan sebagai aktris terbaik dalam Sitges International Film Festival di Spanyol. Woi, Marlino tunggu.
Bisa ikut dengan saya saja? Ko bisa pi gereja, mengaku ko pung dosa. Sa tidak merasa berdosa.
Oke, saya yakin banyak sekali yang penasaran dengan film Marlina ini.
Di studio Showbiz News saya sudah kedatangan ada produser, sutradara dan juga pemainnya, ada Mas Rama Adi, ada Mbak Mouly Surya dan juga ada Marsha Timothy.
Thank you for coming semuanya.
Akhirnya ya kita bisa nonton di Indonesia 16 November.
Ketika pertama kali membuat film Marlina ini.
Waktu itu karena ada apa ya, mungkin saran dari Mas Garin juga waktu itu.
Waktu itu sebenarnya Marlina ini tuh ide ceritanya dari Mas Garin.
Soal perempuan di Sumba yang mengalami sebuah musibah gitu dan akhirnya dia melawan gitu dan membawa kepala ini ke kantor polisi gitu.
Itu cerita inti dari Marlina itu ada disebut sama Mas Garin pada saat itu.
Oke, dan kalau dibilang paket lengkap, artinya ini paket lengkap penghargaan.
Artinya tidak hanya Marlina, keseluruhan film, bahkan Marsha pun juga dapat pemeran utama wanita terbaik ya di Sitges Festival.
Mengalahkan salah satu itu nominasinya Nicole Kidman juga ada di situ kan.
Mungkin buat orang-orang awam kan artinya film-film yang masuk dalam sebuah festival, artinya festival-festival bergengsi kayak Toronto, kemudian kayak Cannes, itu kan film-film berat dalam tanda kutip begitu ya.
Ya, kita cukup kaget sih waktu mereka.
Mereka tepuk tangan, kita pikir filmnya udah selesai.
Pas kita masuk ke dalam, ternyata mereka tepuk tangan karena salah satu adegan yang di ending gitu.
Jadi menurut mereka seru begitu loh. Jadi.
Sukses lah ya.
Marsha, apa sih tantangan terberat ketika menjalankan proses syuting hampir satu bulan lamanya di Sumba?
Selain cuaca pasti kan.
Yang terberat adalah apa ya?
Saya di kepala saya tuh terus-terusan harus bisa memerankan Marlina, harus menghidupkan Marlina, harus believable di mata orang-orang bahwa saya memang seorang janda Sumba, ya memang orang Sumba.
Dan juga Marlina itu memang selalu apa ya, karakternya tuh bukan yang meluap-luap gitu emosinya. Jadi semua tuh di dalam, dipendam, hanya mungkin terlihat cuma dari mata, sorot matanya gitu.
Jadi itu agak sulit kalau buat saya sih gitu, karena memang sedih juga.
Nggak boleh terlihat terlalu sedih yang diumbar gitu.
Kayak gitulah. Jadi yang buat saya sulit adalah meredam emosi itu.
Prestasi-prestasi sudah didapat ya sebelumnya, jauh-jauh sebelumnya, saking banyaknya.
Apa yang diharapkan ketika film ini tayang di Indonesia?
Harapan saya sih ini bisa meninggalkan bekas ya di hati penonton gitu istilahnya.
Di mana bisa menjadi inspirasi buat penonton.
Nonton buat perempuan-perempuan Indonesia dan gimana kekuatan perempuan yang satu akan jadi kekuatan perempuan yang lain. Itu.
Itu salah satu pesan yang paling penting sih buat film ini.
Jadi intinya buat Anda kaum perempuan harus nonton ya film yang satu ini ya.
Sudah bisa Anda saksikan 16 November di seluruh bioskop Indonesia.
Terima kasih Mas Rama, Mbak Molly, Marsha juga terima kasih, sukses untuk filmnya nanti.